Beralih ke persiapan mudik, pembangunan ruas jalan tol Pemalang Batang dan juga Batang Semarang, Jawa Tengah.
Dikebut untuk memecah arus mudik dan arus balik tengah di masa libur Lebaran.
Sementara itu, jalanan rusak dan berlubang menghiasi sejumlah titik di jalur Pantura Subang.
Selain menghambat laju kendaraan, kondisi seperti ini juga rawan terjadi kecelakaan.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo melakukan inspeksi ke jalur tol Pemalang Batang dan Batang Semarang.
Gubernur Ganjar memastikan jalur tol Pemalang Batang dan Batang Semarang siap berfungsi.
Hanya saja, di beberapa titik jalur tol Batang Semarang akan diarahkan kembali ke jalur utama Pantura.
Karena masih terbentur masalah pembebasan lahan.
Di jalur utama Batang Semarang, rencananya arus mudik akan dikeluarkan ke titik wilayah Kecamatan Kandeman.
Yang semula sebagai flyover tol dan titik exit tol Kandeman.
Progresnya mungkin sampai dengan Batang kita optimis untuk fungsional.
Fungsional ya, Lebaran nanti bisa dilalui.
Sementara, ruas jalan yang rusak dan berlubang terdapat di sejumlah titik di ruas jalan Pantura di Subang, Jawa Barat.
Kerusakan jalan terjadi di kedua arah, baik dari Jakarta menuju Cirebon maupun arah sebaliknya.
Mulai dari wilayah Pamanukan, Ciasem, Patok Besi, dan Sukamandi.
Selain menghambat laju kendaraan, kondisi jalan ini rawan kecelakaan.
Seperti yang dialami dua pengemudi minibus dan truk ini.
Mereka terlibat adu mulut.
Diduga, supir minibus menghindari lubang dan membanting setir ke kanan jalan.
Dari arah belakang, truk melaju kencang hingga terjadi tabrakan.
Ya, saya kan posisi ada di kanan.
Yang ngedadak ke banting ke kanan, jadi dia posisi di kiri.
Iya, menghindar lubang.
Awalnya kan dari sana, saya tahu ada mobil dari jauh dari sana.
Dari jauh. Saya motong ke sini, maksudnya menghindari dia nggak ngurangi.
Ke kanan sih.
Dia nggak ngurangi, masih jauh posisinya.
Masih sempat lah istilahnya kalau nggak meleng mah, cuman dia maksain.
Meski begitu, tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan tersebut.
Arief Hakim, CNN Indonesia.